Para artis, ada Mas Ari Lasso, ada Mbak Yuni Shara, ada Desta, ada Nirina, ada Indi, ada Aurel, ada Ola, ada Sari, ada Widi, ada Lisilia, ada Pak Lukman, ada Cesi, apa?
Kalau Cak Lontong nggak usah disebutkan.
Jadi ingin melihat lagi, mencoba lagi LRT kita.
Kemarin kan ada perlu penyesuaian di sistem.
Saya lihat sekarang ini tadi saya cek di beberapa stasiun sudah pas.
Nanti cek sekali lagi bagus, akhir bulan insya Allah sudah dioperasikan.
Dan yang paling penting diutamakan keamanan dan keselamatan.
Kemungkinan insya Allah 26 Agustus.